Pengemudi minibus ini nyaris jadi amukan massa lantaran tidak mau turun dari kendaraannya.
Usai menabrak sepeda motor dan mobil di Bundaran Senayan, Jalan Jenderal Sudirman, Kebayoran.
Baru, Jakarta Selatan, Sabtu dini hari. Bahkan salah seorang pengendara motor mengancam akan
Memecahkan kaca mobil jika sang pengemudi tak mau turun dari mobil untuk bertanggung jawab.
Beruntung ada petugas kepolisian yang melintas di lokasi dan langsung melerai keributan tersebut.
Sang pengemudi akhirnya keluar dari mobilnya dan mengaku mengantuk saat berkendara. Lagi.
Lagi nunggu lampu merah, tiba-tiba bengong ya kan, bengong, lampu hijau, terus dari belakang mobil.
Saya nggak tahu. Terus saya turun, saya tanyain, "Bang, kenapa nabrak gitu?"
Maaf mas, saya ngantuk. Terus dianya nggak keluar. Dari situ saya gimana ya, kesel bang.
Setelah dilakukan mediasi, kedua pihak sepakat menyelesaikan permasalahan dengan jalur kekeluargaan.
Aksi main hakim sendiri juga terjadi di Serang, Banten. Seorang pelaku aksi pencurian kendaraan
Bermotor babak belur dihajar warga lingkungan Curug. Emosi warga semakin menjadi saat
Pelaku berkelit dan melakukan perlawanan. Warga geram karena dalam sebulan terakhir sudah 8
Motor warga hilang dicuri. Warga kemudian mengatur jebakan dengan membiarkan satu sepeda motor di
Tempat pemakaman umum, lokasi pencurian sebelumnya terjadi dan membuat situasi lingkungan sepi. Dan
Benar saja, Kamis malam pelaku datang dan mencoba menggondol sepeda motor itu dan langsung dibekuk.
Warga. Pelaku yang telah babak belur itu kemudian diikat kaki dan tangannya sambil
Terus diinterogasi oleh warga. Beruntung petugas kepolisian segera datang ke lokasi dan langsung
Membawa pelaku ke markas kepolisian Polsek Curug. Kepada polisi, pelaku mengaku telah beraksi lebih
Dari satu kali di lokasi yang sama bersama satu rekannya. Barang hasil kejahatan itu biasanya
Dijual ke wilayah Jawa Barat dalam kondisi sudah dipreteli. AKP Dedi Rudiman, Kapolsek.
Curug Serang menyebut kasus ini masih terus didalami, termasuk mengincar pelaku lain serta pelaku penadah motor.
Tim Liputan CNN Indonesia.